Papa yang bener aja.
Makanya harus papa yang ngasih contoh.
Gimana? Kan lucu tau.
Selamat ulang tahun.
Jadikanlah Boy anak yang cerdas.
Yang pikirannya luas.
Yang akhlaknya baik.
Yang gue denger-dengar.
Boy itu suka PHP-in cewek.
Lo tuh denger dari mana sih? Hello.
Jangan gampang kehasut.
Gue tuh bukan yang gampang kehasut.
Tapi emang kenyataannya kan dia juga sama gue kayak gitu.
Dan gue ngerasa dia juga PHP-in gue.
Dia pernah nelfon lo.
Ternyata cuma buat manas-manasin cewek.
Ini jodohin sama dia kan?
Jadi tapi beneran.
Lo gak datang ke surprise party-nya Boy.
Gak tau deh ya.
Ntar liat nanti aja deh.
Gak seru dong.
Yang banyak minumnya.
Sampai kapan kamu akan pulang terus seperti ini?
Kamu anak perempuan, Reva.
Jangan bikin papi ini terus-terusan khawatir.
Terus aku ngapain juga di rumah? Aku
Papi nggak ada.
Mami gak ada.
Kamu jangan pernah bicara seperti itu lagi.
Papi paling tidak suka kalau kamu selalu mengungkit nama Mami.
Aku yang ngambil, Pi.
Kenapa kamu mengambil uangnya Adriana?
Bukan uang Adriana.
Lagian juga aku terpaksa kok, Pi.
Karena ada hak aku yang ditahan-tahan sama Adriana.
Kalau aku nggak ambil uangnya,
Aku nggak ada maksud.
Seperti itu, maafin aku, Reva.
Kamu jangan nilai aku seperti itu.
Aku kan udah jelasin ke kamu.
Terus, kenapa sampai sekarang
Kamu belum transfer-transfer juga.
Kenapa? Alasannya apa?
Kamu telah berbuat kesalahan.
Uang itu ada di tangannya Adriana.
Kamu mengambil tanpa izin dan sepengetahuan dia.
Mencuri, sayang, mencuri.
Dan kamu tahu?
Gara-gara kamu, Adriana harus menanggung malu di depan banyak orang.
Karena di saat dia mau membayar uang sepeda.
Uangnya nggak ada. Hilang.
Dan itu gara-gara kamu anak papi.
Mungkin itu hukuman buat Adriana.
Karena dia udah gak ngejalanin amanah dari papi.
Kamu juga yang membuat ini terjadi.
Harusnya kamu langsung transfer.
Mas gak pernah.
Telat mentransfer uang bulanannya Reva.
Ini udah 2 hari, sayang.
Pasti Reva gak punya uang kan?
Aku tahu aku salah.
Tapi beneran deh, Mas, pikiran.
Aku tuh lagi ke sana kemari.
Mungkin karena pertama kali.
Aku kerja di perusahaan Mas.
Jadi aku masih takut salah.
Aku mau sempurna di perusahaan Mas.
Karena Mas sudah kasih kesempatan buat aku.
Dan aku gak mau ngecewain Mas.

seorang yang takut
Adriana.
Kamu tadi.
Siang ke rumah mama.
Kenapa enggak?
kamu tadi siang
Kadonya. Ini kan.
kenapa gak dikasih kasihan sekalian
Iya benar, Mas.
Tapi aku lupa banget.
Pas aku di jalan juga.
Aduh, kadonya dia tinggal.
Kamu kenapa sih?
Kamu kayaknya sering lupa sekarang.
Atau mungkin kerjaan kamu terlalu berat. Enggak.
Mas, mas, enggak.
Aku senang sama kerjaan baruku, tapi kasih aku waktu, Mas.
Namanya baru masuk.
Kan butuh waktu untuk mempelajari semuanya.
Oke, sekarang kamu istirahat ya.
Biar nggak terlalu capek.
Tapi yakin kerjanya nggak membuat kamu terlalu.
Enggak, Mas. Fine. Silakan.
Adriana ngapain sih nelpon jam segini?
Berarti ada yang penting kali ya.
Wish you all the best dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala.
Gak penting banget deh lo.
Telepon jam segini cuman buat ngucapin.
Selamat ulang tahun ke gue.
Ini udah jam 12 loh.
Eh, Boy, dengerin aku.
Justru ini penting banget.
Karena kamu juga penting dalam kehidupanku.
Pasti kamu juga ngerasa.
Seperti itu kan.
Dan aku adalah orang pertama yang ngucapin.
Ulang tahun.
Semoga dengan sisa hidupku ini.
Bisa bermanfaat buat keluarga saya.
Dan orang-orang yang dekat sama saya.
Dan semoga aja.
Alhamdulillah anak kita.
Soleh banget ya, Pak.
Nurun dari papa.
Itu ya, Pa.
Mama gak percaya sama papa tahu.
Emangnya Papa kalau sholat harus di depan Mama?
Jadi mama tahu.
Jadi selama ini kalau papa sholat.
Harusnya papa dong.
Yang kasih contoh yang baik dan benar.
Yang harusnya kasih contoh yang baik.
Ntar boynya sholatnya pake mukena dong.
Papa yang bener aja.
Makanya harus papa yang kasih contoh.
Kan lucu tau.
Selamat ulang tahun.
Jadikanlah Boy anak yang cerdas.
Anak yang soleh.
Yang pikirannya luas.
Yang ahlaknya baik.